semoga yang ada di hati kamu itu bisa sembuh
Kamu apa-apaan sih?
Kamu mau kan nikah sama aku?
Kamu pasti berpikir kalau
Kalau aku nggak mencintai kamu sama seperti dulu lagi.
Kamu pasti ragu kan?
Tapi mudah-mudahan dengan adanya cincin ini,
Akan hal itu segera berubah.
Kau mau kan menikah dengan aku?
Iya, mau Mama mati di sini?
Ma, Mama tahu, aku bakal mati duluan, Ma.
Kalau Mama masih coba pisahin aku sama Winona.
Mama nggak bakal mati duluan.
Hidup bersama dengan aku.
Jangan karena kamu gak mau mengecewakan atau memikirkan orang lain.
Nara, kamu di mana?
Nara, kamu di mana?
Tanya, Tanya, kita harus pulang sekarang ya. Kita harus pulang sekarang, ayo.
Aku nggak akan maksa.
Tapi aku nggak akan berdiri sebelum kamu memberikan aku jawabannya, Winona.
Iya atau tidak?

Nara.
Jody, kamu itu bukannya mikirin keluarga kamu.
Bukannya mikirin papa kamu, bukannya mikirin mama.
Aku sumpah aku akan berbakti sama mama, sama papa.
Sama perusahaan Papa, sama siapa pun.
Tapi nanti setelah aku menikah sama Winona.
Ya Allah, aku udah gak punya perasaan apa-apa sama Jody.
Ini momen yang selalu Papa tunggu-tunggu.
Kalian ini pasangan yang benar-benar cocok.
Mama dan Papa sangat setuju kalian segera menikah.
Ya Allah, tunjukkan jodoh terbaik untuk Neng Nona.
Tunggu dong, Nara.
Ya. Lara, tunggu dong.
Kenapa sih kita buru-buru?
Ini apa perasaan aku nggak enak aja.
Aku butuh kamu, Nara.
Kamu mau kan nikah sama aku?
Aku nggak tahu harus menjawab apa.
Sakit.
Tahan, tahan ya. Kita.
Kita harus pulang sekarang, Tanya.
Kenapa sih buru-buru?
Nggak ada apa-apa.
Bisa kan? Bisa ya, tahan ya. Tahan, tahan. Ayo, ayo, pelan-pelan, pelan-pelan.
bisa ya tahan ya
Aku